Wah, Halloween sebentar lagi nih, tanggal 31 Oktober.
Kita memang nggak ngerayain Halloween atau ikut tradisinya ya.
Tapi suasana horor biasanya mulai terasa di mana-mana.
Padahal nih kalau boleh jujur buat saya ya.
Hantu-hantu paling serem itu ya dari Indonesia.
Tuh kan, saya baru ngomongin aja udah merinding.
Amit-amit, apalagi sampai lihat penampakannya ya.
Nah, yang paling terkenal sosoknya, apalagi kalau bukan Poci alias Pocong.
Ini digambarkan sebagai sosok mayat terbungkus kain kafan.
Dan biasanya nih berjalannya dengan cara melompat-lompat.
Konon, pocong berasal dari jasad orang meninggal yang lupa dibuka tali pocongnya saat penguburan.
Sosok pocong ini juga yang paling sering muncul di cerita atau film layar lebar.
Eh, tapi nanti dulu.
Kita perlu apresiasi.
Juga sosok ini.
Karena awal pandemi lalu, pocong sering dijadikan alat untuk menakut-nakuti orang yang nggak pakai masker.
Bahkan aksi ini sempat jadi sorotan media asing loh.
Jadi ceritanya nih pocong go internasional gitu ya.
Nah, kalau yang ini ya lihat aja turunnya aja melayang-layang ya dari atas pohon.
Nggak cuma terkenal di negara kita, tapi juga di beberapa negara di Asia.
Tentu saja namanya berbeda-beda ya.
Tapi sosok kuntilanak ini biasanya digambarkan sebagai arwah gentayangan berwujud perempuan dengan rambut yang menjuntai.
Mungkin mbaknya belum keramas kali ya.
Nah, kisah dibaliknya punya beberapa versi.
Tapi yang sering dipercaya adalah perempuan yang meninggal ketika melahirkan sampai perempuan yang meninggal karena kecelakaan.
Nah, di posisi ketiga nih, ada hantu yang paling besar di menyeramkan.
Hantu yang awalnya berasal dari
Mitos bangsa Persia bernama Gandarewa.
Namun di Indonesia ini hantu yang bertubuh besar ini berbulu hitam lebat dan memiliki taring yang menjulur keluar.
Mulutnya dinamakan genderuwo.
Konon katanya ini banyak menempati bangunan tua.
Pohon-pohon besar, tempat yang lembab, dan hutan.
Tapi sekali lagi nih ya.
Ini semua cuma sekedar cerita ya yang sudah melegenda.
Yang jelas pertebal keimanan dan percaya sama yang di atas saja.